Terima kasih Anda masih bersama kami.
Kongres luar biasa Partai Demokrat yang digelar di Kabupaten Deli Serdang, Sumatera Utara.
Resmi memilih Moeldoko sebagai Ketua Umum Partai Demokrat 2021-2024 pada Jumat sore.
KLB juga menggulingkan Agus Harimurti Yudhoyono atau AHY sebagai ketua umum.
Moeldoko terpilih setelah pimpinan sidang KLB Jhoni Allen Marbun.
Melakukan pemilihan dengan menghitung pemilik suara yang mendukung Moeldoko dengan cara berdiri.
Jumlah pemilih Muldoko lebih banyak dari calon ketua umum lainnya, Marzuki Ali.
Selain menetapkan Moeldoko jadi ketua umum, KLB juga menghilangkan organisasi majelis tinggi.
Yang diketuai SBY dan mengganti dengan Dewan Kehormatan Partai.
KLB juga menetapkan pembatalan pemberhentian atau pemecatan kader Partai Demokrat 2020. Kami ucapkan selamat datang kepada Bapak Marzuki Alie
Termasuk 7 orang petinggi partai yang dipecat DPP kepemimpinan AHY.